Peramal itu kan bilang kalau kamu bakal ketemu cowok itu di pinggir sungai, ya kan?
Nia, sekarang aku cuma mau nolongin dia.
Apa-apaan ini?
Maaf, Kek. Orang ini keadaannya lagi kritis.
Sejak kapan rumah ini jadi penampungan orang sakit, Nadia?
Apa betul ini rumahnya Aditya?
Oh, salah sambung.
Ini ada yang salah, Bu. Pasti ada yang nggak beres.
Maksud kamu apa sih, Sas?
Wanita yang ditelepon selalu bilang kalau saya itu salah sambung, Bu.
Tapi saya yakin kalau ini adalah pembantu yang kemarin bicara sama saya di telepon.
Bu, mungkin nggak Saskia salah pencet nomornya ini?
Iya, iya Saskia. Barangkali kamu salah mencet.
Ini rumahnya Dokter Aditya.
Kamu pembantunya ya, Mbak?
Betul kok ini pembantunya.
Mbak, saya ibunya Saskia dari desa.
Oh, pertama anaknya, sekarang ibunya.
Kalian ini sebenarnya mau apa sih?
Kami cuma ingin tahu keberadaan Dokter Aditya, Mbak.
Apa? Kabar anak berandalan itu?
Mbak, maksudnya apa sih berandalan?
Ya memang anak berandalan, anak yang nggak tahu diri.
Gini Mbak, gini. Kami tuh ingin tahu karena Dokter Aditya katanya sama om dan tantenya sedang menuju ke desa kami.
Tapi sampai sekarang kok belum datang juga.
Mereka tidak pernah datang.
Mereka, Aditya, om dan tantenya tidak akan datang.
Gak akan datang. Maksudnya apa gak akan datang, Mbak?
Ya, Aditya tidak akan mengawini anak kamu.
Kalian semua sudah tertipunya.
Dan perlu kalian ingat, Aditya selalu mempermainkan banyak orang untuk keuntungannya.
Mbak, Mbak ini siapa sih kok ngomong sembarangan?
Mbak jangan suka bohong ya.
Aku.
mbak dia itu kakaknya
mbak dia itu kakaknya
mbak dia itu kakaknya
mbak dia itu kakaknya
Ibu.
mbak dia itu kakaknya

mbak ini siapa sih
Saya ini tantenya.
Dan saya sudah tahu semuanya tentang kalian.
Kalian juga pasti belum tahu kan?
Kalau Aditya sudah menikah dengan keponakan saya.
Ini nggak mungkin. Mungkin mereka juga benar.
Kak, kenapa Aditya nggak telepon kita?
Dia mencintai.
Tapi kayaknya Mama nggak perlu kayak begitu deh.
Maksud Papa apa sih?
Ya, Mama kan tadi ngomong seolah-olah.
Aditya itu tidak akan pernah menikahi dia.
Bahkan untuk selamanya. Ya.
Mama harus bicara jujur.
Ya nggak kayak begitu juga lah.
Tapi bagaimana kalau nanti Aditya itu kembali?
Kembali dari mana?
Bagaimana kalau dia masih hidup?
Kalau Aditya masih hidup.
Pasti dia menghubungi kita.
Menghubungi perempuan yang dicintainya itu.
Ini kan udah 4 hari, Pa.
Udah 4 hari.
Mama rasa dia udah mati.
Itu yang seharusnya mama ngomongin tadi sama
Bilang kalau Aditya sudah mati. Begitu?
Itu sih namanya cari perkara, Pa.
Gimana kalau si perempuan itu mencari kesempatan?
Dan dia bilang kalau dia udah hamil.
Atau apalah, atau apa kek.
Itu sih namanya nambah persoalan.
Mama memang luar biasa.
Saya di mana ya, Bu? Kami menemukan.
Kamu di tepi sungai di pinggir hutan.
Sebaiknya kamu istirahat dulu.
Luka tadi karena terbentur batu.
Tapi kamu tenang saja.
Kamu berada di tempat yang aman.
Saya harus menemukan seseorang, Pak.
Dia saudara kembar saya, Pak.
Kami menemukan kamu cuma sendirian kok.
Saya cuma sendiri.
Iya, tidak ada.
Seorang pun yang bersama kamu di sana.
Kada siap.
Mana nggak ada orang ya?
Si Ajis mana lagi?
Gara-gara dia tau nggak?
Mending lu kalau mati, Jis.
Ah, nggak jadi beban lagi buat gue. Beban lo.
iya kita sudah jalan wsb
tidak ada miho
Ya kan? Nia, sekarang aku cuma
Nolongin dia. Nadia, apa?
kamu udah menikah
Sejak kapan rumah ini jadi
Penampungan orang sakit, Nadia.
Tapi dia perlu bantuan dari kita.
Apa kamu sudah gila?
Ada banyak tamu di luar sana akan memberi restu atas lamaran Robin terhadap kamu.
Kamu malah ada di sini menolong orang sakit yang tidak dikenal.
Nadia mohon sama kakek.
5 menit aja, abis ini Nadia langsung keluar.
5 menit saja ya.
Orang ini bisa bernafas saja sudah keajaiban.
Selebihnya kita serahkan kepada Allah.
Secara medis, harapan hidupnya sangat tipis sekali.
Tapi Nat, kita ini kan cuma manusia.
Hidup matinya seseorang hanya Allah yang menentukan.
Nak Robin, Ibu, dan semuanya. Maaf, maaf atas kejadian tadi.
Bantu dia semampu Om.
Nadia yakin Om pasti bisa.
Semua sudah percuma.
Ini hanya tinggal menunggu waktu saja.
Tadi kan Om bilang.
Semua ini ada di tangan Allah.
Tapi kita sebagai manusia.
Kita kan harus tetap berusaha.
Acara bisa kita lanjutkan sekarang.
Saya minta maaf atas kejadian tadi.
Kamu nggak perlu.
Minta maaf atas semua kejadian ini.
Yang kamu lakukan terhadap orang tadi itu.
Acara kita selesaikan sekarang.
Saya nggak tahu gimana caranya untuk saya mengatakan.
Akan semua ini.
Tekad saya udah bulat.
Saya membatalkan lamaran ini.